Saya nggak diterima, Jak.
Emang udah dikasih tahu hasilnya?
Kok gue belum ya?
Berarti kamu diterima.
Tadi saya ditanya begini.
Bisa nggak bekerja di bawah tekanan?
Terus lu jawab apa?
Mas Pur nggak bisa, Mak.
Berat kali ya, Mak?
Mak pulang dulu ya.
Ya, mau ke pengajian.
Suruh langsung anterin kue ke rumah Ibu Pohan.
Lu tadi ketinggalan apaan sih?
Ketinggalan apaan, Pok?
Terus buru-buru pergi.
Kalau lu kagak mau jawab ya udah.
Ngeselin banget sih lu.
Mau ke pengajian ya?
Tapi mau pulang dulu.
Mau ganti baju.
Kue pastel bikinan lo kemarin enak banget dah.
Tati yang bikin, Be.
Berarti si Tati makin jago ya bikin kuenya.
Makin banyak pesenannya.
Itu namanya barokah.
Ntar dah kalau ada yang bisa bantu-bantu.
Udah dulu ya, Be.
Bener ini kantornya, Jak?
Takut lo kagak percaya.
Saya takut nyasar.
Siapa, Mas? Saya mau ikut tes.
Wawancara jadi sales, Pak.
Saya juga, Pak. Untung aja.
Wawancara mau ditutup.
Tunggu sebentar ya, nanti saya panggil.
Kenapa lu? Makasih.
Saya grogi, Jak.
Udah tenang aja, gak usah grogi.
Waktu saya ketemu bapaknya Iyo.
Waktu saya mau melamar.
Deg degannya sama kayak sekarang.
Udah lo tenang aja.
Pokoknya kalau ada pertanyaan lo jawab aja yang jujur.
Tapi saya tetap deg degan, Jak.
Masih deg-degan, Jak.
Udah ini, Bang.
Bayarnya pakai bubur mau nggak?
Tapi buburnya bisa buat beli beras nggak?
Ya udah, berarti bayarnya pakai duit aja.
Ya udah, naik bajai aja ya, mah.
Kok sebentar amat, Jak?
Bukan, semuanya esai, gampang.
Wah, berarti nanti saya sebentar juga ya, Jak.
Gerbang berikutnya, silakan masuk yuk.
Jak, saya deg-degan lagi, Jak.
Gak kenapa kenapa, Pak.
Mas Tisna pernah jadi sales motor?
Mas Tisna mau bekerja jadi sales motor?
Mas Tisna bisa bekerja sama dalam tim dan bekerja di bawah tekanan.
Ditekan apa, Pak?
itu dia be
Ah, gerobak baru pakai 2 hari udah bocor aja.
Din, lu telepon dah tuh yang apa bikin gerobak, minta ganti rugi.
Kagak usah, Be. Orang cuman ban bocor doang.
Eh, Be, tadi Surti nelpon.
Dia lagi jalan kemari sama Bobby.
Alhamdulillah, akhirnya ada juga yang bakal ngurusin gua.
Napa, Din? Sampai kelenger.
Saya nggak diterima, Jak.
Lah, emang udah dikasih tahu hasilnya?
kok gua bener
Belum ya?
Berarti kamu diterima.
Tadi saya ditanya begini.
Mas Tisna bisa nggak bekerja di bawah tekanan?
Terus lu jawab apa?
Jadi pasti diterima.
Saya nggak diterima bukan karena itu, Jak.